Asap hitam tebal dan api besar menghanguskan sebuah bengkel mobil di Taman Malaka Selatan, Duren Sawit, Jakarta Timur, Senin siang.
Petugas pemadam kebakaran yang tiba di lokasi langsung berupaya memadamkan api.
Kebakaran diduga berasal dari puntung rokok orang yang melintas di depan bengkel lalu mengenai bensin saat montir tengah memperbaiki mobil.
Banyaknya bahan yang mudah terbakar membuat api dengan cepat merambat ke seluruh bengkel.
Tak hanya bengkel, 15 mobil dan 2 sepeda motor ikut terbakar.
Petugas pemadam kebakaran juga sempat mengalami kendala lantaran sempitnya akses masuk ke lokasi.
Api dapat dipadamkan setelah petugas menerjunkan 14 mobil pemadam kebakaran.